Ya, kalau kita pikir ekonomi dalam negeri masih cukup bagus ya.
Mungkin kanker tidak dari anu ya, tidak dari.
Kemudian menjaga juga tidak menambah polusi udara.
Oh, kalau IPH Sinlui itu di mana?
Makanya menurut saya solusinya bukan hanya semata mata anggaran.
Yang patut diwaspadai terkait dengan bencana.
Tetapi yang jelas angka kekerasan seksual di pedesaan itu jauh lebih tinggi dibandingkan dengan di perkotaan. Iya.
Para pedagang beras ini mengaku kenaikan harga beras hampir selalu terjadi di akhir tahun.
Yang kita ini praktek baik yang kita harapkan.
Di setiap pemilihan di berbagai tingkat.
Tapi kalau mau lebih cepat, bisa menggunakan bantuan alat presto.
Telah memberikan kepada kami harapan bahwa independensi.
Umpama mereka yang sudah berusia di atas 60 tahun.